Perkembangan kasus COVID-19 di dunia menunjukkan adanya gelombang dan varian baru yang terjadi di sejumlah negara seperti India.
Dalam dialog yang diselenggarakan, KPCPEN menceritakan kondisi hingga euforia vaksinasi di India yang jadi faktor penentu terjadinya tsunami COVID-19.
Perkembangan kasus COVID-19 di dunia menunjukkan adanya gelombang dan varian baru yang terjadi di sejumlah negara seperti India.
Berbagai upaya tetap harus dilakukan untuk mencegah kejadian serupa agar tidak terjadi di Indonesia.
Dalam dialog yang diselenggarakan KPCPEN bertema Belajar dari India, Tingkatkan Kepatuhan Protokol Kesehatan Sekarang Juga.
Ahli virologi Universitas Udayana Bali, Profesor I Gusti Ngurah Gade Mahardika menjelaskan, euforia vaksinasi di India menjadi faktor penentu terjadinya tsunami COVID-19. Di sana barangkali coverage vaccination atau lingkup vaksinasi yang sudah di

Kondisi di India saat ini, di mana dalam 24 jam terakhir telah terkonfirmasi 379 ribu kasus baru, sehingga angka kasus aktif mencapai 3 juta dengan kasus kematian 3.
Agus menjelaskan, KBRI di New Delhi mengimbau WNI di India untuk tetap di rumah dan mematuhi protokol kesehatan.
Karena memang khususnya di kota New Delhi dan beberapa negara bagian yang lainnya memberlakukan lockdown.
Ini saya di kota New Delhi menjalani lockdown fase kedua.
Yang diperpanjang. Yang sebelumnya itu terjadi 20 sampai 26 April, sekarang diperpanjang di 27 sampai 3 Mei.
Ketua Umum Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia atau IAKMI, Dr. Ede Surya Darmawan menjelaskan,
Pandemi COVID-19 masih belum berakhir sehingga protokol kesehatan tidak boleh ditawar oleh masyarakat.
Penerapan protokol kesehatan di Indonesia sekarang ini kan kebijakan kita masih PSBB ya.
Kemudian pembatasan kegiatan masyarakat.
Mikro ini terus berjalan. Harapannya sih tetap ya bertahan walaupun hasil survei terakhir menunjukkan bahwa ada penurunan ya.
Selain memperketat 3M, Dr. Ede mengimbau agar seluruh elemen masyarakat waspada untuk bersama mencegah penularan virus COVID-19.
Tika Beremau, Jakarta.